Warga di sekitar Kelurahan Tugu Selatan, Kecamatan Koja, Jakarta Utara,
Mengeluhkan kondisi air tanah di lingkungan tempat tinggal mereka yang terasa asin.
Selain asin, air tanah ini juga menyebabkan gatal-gatal.
Warga pun berharap Pemprov DKI Jakarta dapat mengambil tindakan untuk mengatasi masalah ini.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Miladia Rahma di Kelurahan Tugu Selatan, kawasan Koja, Jakarta Utara.
Mila, apa penyebab pencemaran air tanah ini?
Sehingga terasa asin dan sudah berapa lama dan apa yang kemudian dilakukan warga?
Betul sekali kalau kita bicara soal bagaimana kondisi air bersih.
Terutama di tempat saat ini saya melaporkan di RT 7 RW 7, Kelurahan Tugu Selatan, Koja, Jakarta Utara.
Ini memang sebenarnya sudah lama terjadi, Eva.
Bahkan tadi saya sempat berbincang dengan salah satu warga di sini.
Dia tinggal sejak tahun 2005 dan kondisi air.
Tanah yang asin ini sudah berlangsung lama sekali bahkan sejak ia tinggal di sini.
Pilihannya ada dua sebenarnya Eva, bagaimana kemudian warga memenuhi kebutuhan air bersih mereka.
Di antaranya yang pertama adalah mereka membeli dari tukang air.
Tukang air pikul ya istilahnya kalau warga sini mengatakan atau menyebutnya begitu.
Yang setiap hari kemudian berjualan air dalam jerigen.
Yang kedua adalah memasang pompa air pump begitu ya.
Yang kemudian memang difasilitasi oleh pemerintah.
Tapi di sisi lain tentu saja ada banyak kerugian dan juga kelebihannya.
Nah, untuk membahas soal ini.
Tentu saja Eva, saya tidak bisa menggambarkan kalau kita tidak langsung berbincang dengan warga yang tinggal di sini.
Sudah bersama saya Eva, ada Ibu Purwati ya. Ibu Purwati boleh maju bersama saya di sini, Ibu.
Ibu ini adalah salah satu warga di RT 7 RW 7 di Tugu Selatan ini yang memang tahu betul.
Sudah lama tinggal di sini lebih dari 20 tahun, paling tidak tahu kondisi air bersih di sini.
Ibu Purwati boleh cerita nggak?
Kalau ibu menyebutnya kan air sumurnya air asin gitu ya.
Dan sudah berapa lama sih Bu kondisi ini terjadi?
Ya udah, pokoknya semenjak masuk di Tanah Merah itu emang kondisi air di sini tuh emang asin begitu.
Nah terus ya kalau buat masak ya memang beli gitu.
Dulu belum kita masang PAM, beli.
Tapi udah masang pam juga kayaknya banyak begitu.
Nah, kita bicara soal air sumurnya ini ya, ini air sumurnya ya Bu.
Saya sih pengen nyobain ya Eva ya, apakah memang seasin itu yang seperti yang diceritain oleh Ibu? Ya betul.
Memang terasa asin. Tapi selain asin saya lihat di sini kalau dia lama gitu Bu, misalnya ditampung begitu, apakah memang secara warna juga berubah, warna kuning atau seperti apa Bu?
Iya, tapi kalau ini bening, nggak berwarna.
Kadang-kadang itu nyampe sebelah itu ya ada itu.
Kalau misalnya ngisi sore, besok pagi dia kuning, terus berminyak.
Nah, selain kemudian rasanya yang asin, kemudian dari segi bentuknya atau secara fisik dia agak berminyak gitu.
Baunya juga berpengaruh nggak, Bu?
Ya kadang kalau lagi air got ini penuh, bau banget.
Hitam, bukan cuman bau, hitam ya air got lah begitu.
Oh, jadi baunya bau bau air got begitu?
Air got.
Oke, nah Ibu pilihannya kan kemudian Ibu mengambil solusi untuk ya udah saya pasang air pam aja. Tadi Ibu cerita.
Nah, sementara misalnya kalau untuk biaya pasang air pump kan nggak murah.
Berapa sih Ibu harus mengeluarkan biaya berapa itu?
Tempoh hari 23 kalau nggak salah.
Jadi 2,3 juta untuk instalasi aja. Setiap bulan hitungannya Ibu habis berapa?
Kalau per bulannya standar tuh 150, 160.
Kecuali kalau ada saudara, ada keluarga main, itu ya bisa lebih.
Jadi dengan hitungan 150, 160 itu masih masuk murah?
Ya gimana tuh ya? Ya mungkin kalau lagi nggak ada duit ya, duh pusing nggak ada duit buat bayar.
Hitungannya mungkin masih, kalau kalkulasi Ibu masih masuk dalam hitungan lah ya, masih masuk kantong.
Tapi sebenarnya ada kendala nggak dengan menggunakan air pump?
Artinya kalau dari alirannya lancar atau malah mati-mati juga?
Sehari itu pasti mati atau gimana?
Pokoknya malam misalnya nyala itu jam 3-an, kadang malam bangun tuh ya.
Nanti sampai jam 5 udah mati itu.
Udah mati jam 5. Nah.
Kemudian air mati, berarti kan pilihannya sama seperti tadi saya lihat juga warga beli dari tukang pikul lah ya, tukang pikul air itu.
Kalau misalnya beli dari tukang pikul itu, Bu, ibarat kata ini kalkulasi aja, Ibu nggak usah pakai PAM.
Ibu bisa habis berapa tuh kalau beli dari air tukang pikul itu?
Sehari kalau beli ya, kalau semua pakai air pump beli itu bisa habis 20 ribu, 30 ribu habis.
Kalau sebulan bisa 300-400?
Apa sih harapan Ibu? Siapa tahu nanti ditonton oleh Pemprov DKI Jakarta.
Harapan saya sih sebagai warga Tanah Merah ya pengennya tuh pemerintah turun tangan lah gitu supaya warga Tanah Merah tuh biar enak pakai airnya lancar begitu.
Yang juga bersih gitu ya Bu ya, nggak cuman apa namanya, nggak cuman lancar tapi juga bersih dan sesuai standar kesehatan.
Mumpung saya inget nih standar kesehatan. Kalau misalnya ibu mandi atau mungkin anak ibu mandi pakai air asin gitu, kadang suka ngaruh nggak sih di kulit, gatel kah atau apa?
Busuk begitu.
Terus busik, terus apa licin, terus di rambut itu kayak kaku gitu.
Nah, saya suka lihat kadang-kadang beberapa anak tadi sempat lagi main gitu, mereka tuh kulitnya seperti biang keringat tapi digaruk, jadi luka.
Apa kayak gitu juga nggak sih, Bu?
Mungkin pengaruh ya bermain iya, tambah air mandinya air asin itu juga iya.
Oke, baik kalau begitu.
Baik, Ibu Purwati, terima kasih banyak. Mudah-mudahan suara Ibu ini bisa mewakilkan ya warga di sini dan ini bisa menjadi hal yang ditindaklanjuti.
Terima kasih banyak.
Ibu.
Itu tadi Eva, sedikit gambaran ya bagaimana kondisi warga. Ini baru satu RW ya, dan ini bisa jadi menggambarkan bagaimana kondisi di wilayah utara Jakarta.
Kalau kita secara global bicara soal kenapa kemudian ini terjadi, karena yang pasti ini rembesan air laut, mengingat wilayah utara Jakarta ini kondisinya memang karena kemudian pengambilan air tanah secara terus-menerus karena pembangunan gedung bertingkat ini juga pasti mempengaruhi penurunan muka air tanah, sehingga mau tidak mau di wilayah utara Jakarta ini, terutama karena memang dekat dengan pesisir begitu ya.
Penyerapan air laut ini kemudian masuk ke dalam sumur dangkal atau misalnya air tanah dangkal di pemukiman warga, sehingga ini kemudian berakibat juga terhadap konsumsi air yang kemudian dihadapi oleh warga.
Pilihannya tadi seperti disampaikan oleh Ibu Purwati, warga di sini harus mengeluarkan biaya ekstra untuk mendapatkan air bersih.
Di sisi lain ini menjadi sebuah hal yang ironis karena kita tahu kalau kebutuhan air bersih ini seharusnya menjadi kebutuhan primer yang bisa diakses dengan mudah oleh warga ibu kota atau warga di negara.
Indonesia begitu ya. Namun di sisi lain ini adalah sebuah ironi di kota besar bahwa untuk mendapatkan air bersih saja warga di sini harus mengeluarkan lebih dari 100 sampai dengan 400 ribu rupiah untuk kemudian bisa mendapatkan air bersih.
Mudah-mudahan ini menjadi sebuah gambaran bahwa ini kalau didiamkan maka akan menjadi sebuah permasalahan serius. Bukan hanya soal konsumsi air bersih saja, tapi bagaimana kemudian kondisi lingkungan di wilayah utara Jakarta dan di wilayah Jakarta sendiri terkait dengan penurunan muka air tanah.
Baiklah, Miladia Rahma, semoga saja tentunya.
Harapan warga tadi bisa terwujud, setidaknya pemerintah harus turun dulu ke situ melihat apa yang terjadi, kemudian bisa segera mencari solusinya.
Miladia Rahma melaporkan langsung dari Koja, Jakarta Utara. Terima kasih.